Faktor penyebab kecelakaan di ruas Jalan Tol Cipularang.
Selain karena kelalaian pengemudi.
Juga karena ketidaklaikan kendaraan itu sendiri.
Untuk menghindari kecelakaan,
Alangkah baiknya para pengendara Anda.
Lebih mengenali kondisi jalur tol Cipularang.
Yang dipenuhi jalur menanjak, menurun bahkan hingga berkelok.
Ruas jalan tol Cipularang merupakan jalur favorit.
Yang menghubungkan dua kota besar.
Yakni ibu kota Jakarta dan Bandung.
Jalur ini merupakan jalur favorit para pelancong.
Yang akan menikmati wisata di wilayah Jawa Barat bagian selatan.
Bahkan kerap terjadi kemacetan di jalur ini saat musim liburan.
Namun ruas jalan tol Cipularang yang selesai pembangunannya.
Pada akhir April 2005 menyisakan banyak cerita.
Salah satunya kecelakaan yang kerap terjadi.
Yang terakhir adalah kecelakaan yang terjadi pada 18 Mei.
Melibatkan 10 kendaraan dan mengakibatkan 4 korban tewas.
Serta puluhan orang terluka.
Kecelakaan diakibatkan kelalaian pengemudi.
Dan faktor ketidaklayakan kendaraan.
Untuk menghindari terjadinya kecelakaan serupa,
Alangkah baiknya para pengguna jalan mengenali kondisi jalan.
Di ruas jalan tol yang memiliki panjang mencapai 54 km ini.
Jalur tol Cipularang dipenuhi jalanan menurun, menanjak, serta berkelok.
Dengan kondisi tersebut, para pengendara harus lebih konsentrasi.
Dalam berkendara agar terhindar dari tabrak belakang kendaraan.

Faktor yang harus diperhatikan adalah kondisi kendaraan.
Diharuskan melakukan perawatan kendaraan secara benar.
Agar semua sistem kendaraan berfungsi dengan baik.
Dan tidak terjadi permasalahan ketika di tengah perjalanan.
Karena bisa membahayakan diri sendiri maupun orang lain.
Para pengguna tol Cipularang ini mengaku.
Kondisi jalan tol ini memang ada perbedaan dibanding tol lainnya.
Di sini banyak tanjakan, turunan dan berkelok.
Sehingga para pengguna harus ekstra hati-hati.
Kondisi pengemudi juga harus diperhatikan.
Khawatir mah ada, tapi tergantung kitanya juga yang bawa mobilnya.
Yang kan lewat Gunung Hejo tuh udah turun terus, pakai gigi 5.
Sepanjang jalan KM 100 sampai 85 itu rawan sekali.
Sering terjadi kecelakaan.
Mobilnya ngeri juga saya, Pak.
Menurut General Manager Tol Purbalenyi,
Ada yang harus diperhatikan dengan kondisi jalan di jalur tol Cipularang.
Salah satunya sistem pengereman.
Jika dalam kondisi jalan kasar, rem akan tidak berfungsi secara maksimal.
Sehingga para pengendara harus melakukan antisipasi.
Dalam hal kondisi jalan, kami sebagai pengelola jalan tol.
Tentunya kami sendiri ada aturan yang membatasi kami.
Atau mengharuskan kami, yaitu aturan mengenai standar pelayanan minimum.
Nah, di mana di situ yang dihitung terkait dengan kondisi jalan.
Yaitu pertama itu kekesatan.
Kemudian ketidakrataan dan zero pothole.
Nah, untuk zero pothole ini ada batas waktunya juga.
Yaitu 2 kali 24 jam lubang harus tertutup.
Namun di kami sendiri menerapkan standar bahwa.
Lubang itu harus tertutup maksimal satu hari.
Seperti itu, untuk menghindari adanya kecelakaan.
Nah, terkait dengan kekesatan.
Kekesatan itu tentunya jalan kalau sudah licin.
Maka traksi rem tidak berfungsi dengan baik.
Nah, itu sendiri ada standarnya. Kemudian
Diharapkan kecelakaan.
Kecelakaan maut yang kerap terjadi.
Menjadi pelajaran dan perhatian khusus para pengendara.
Agar lebih memperhatikan keselamatan dengan mempersiapkan diri.
Maupun kendaraannya sebelum melakukan perjalanan.